Kita tampilkan dua kesenian tradisional untuk melestarikan ya.
Melestarikan kesenian kearifan lokal tari jaipong dan pencak silat.
Juga untuk menghibur para pelanggan.
Baik yang datang maupun yang mau berangkat.
Selain itu, kita menghadirkan kesan yang berbeda.
Kesan yang berbeda kepada para pelanggan masa angkutan Lebaran ini.
Antusiasme penumpang kurang lebih di 20%.